Loh, ini kan syal Papa. Berarti Papa di sekitar sini. Papa!
Papa di sini. Lihat ke sini. Papa! Papa! Sini lo, sini, cepat. Lo diam sini lo.
Ke mana-mana lo. Lu kabur awas lo ya. Lu kira. Wah, mana dia tuh? Hei! Yo! Wah! Dri, ya ampun.
Bang. Bang, kalau abang mau didik anak, bukan.
Yu, udahlah, lu tuh jangan nangis terus dong, ya.
Kalau misalnya tadi nggak ada kamu.
Aku tuh udah gak tahu deh.
Udah, yang penting kan sekarang udah aman, ya.
Mereka belum pulang juga.
Papa di sini, Nak.
Tadi kayak ada suara barang pecah.
tadi kayak ada suara barang pecah
Ini kan tempat kosong.
Kayaknya nggak mungkin ya.
Pak Fauzan nyekap Papa di sini.
Lihat ke sini, Nak.
Jangan menjauh, Nak.
Lu kira gue tuh pengen ngebebasin lu begitu aja?
Awas ya, gue bakal cari temen lu yang satu lagi nih.
Udah cepat, sekarang lu cuci tuh.
Gue harus kuat, gue harus kuat.
Li, semoga lo ketemu papa ya, Li.
Tebak coba, aku bawa apa buat kamu?
Ini bunga kesukaan kamu kan?
Kamu nggak suka?
Saya nggak butuh bunga saat ini.
Iya deh, gini aja.
Kita makan ke restoran yuk, berdua aja.
Kalau kamu mau ke restoran.
Kamu masih mikirin Yos dan Lia anakmu itu ya?
Mereka nggak akan pernah balik lagi.
Kamu sekarang milik aku.
Kamu yang udah bikin Ranti dingin sama saya.
Abang, Bang.
Di pinggir jalan, dekat pasar.
Wah, yang bener lo.
Terus saya ngeliat ada.
Kenek yang namanya Lia juga, Bang, di situ, Bang.
Ya syukur deh kalau gitu.
Udah, lu tunggu sono ya.
Di gudang ini nih.
Tadi aku dengar ada suara benda pecah.